Korban luka atas serangan Israel terus berdatangan di Rumah Sakit Al-Shifa Gaza.
Otoritas Hamas di Gaza mengatakan serangan balasan terhadap wilayah yang diblokade tersebut.
Telah menewaskan lebih dari 1.000 jiwa dan melukai lebih dari 5.000 warga.
Sebanyak 535 bangunan tempat tinggal hancur dan menyebabkan sekitar 250 ribu orang kehilangan tempat tinggal.
Sebagian besar pengungsi tinggal di tempat penampungan yang ditunjuk oleh PBB.
Sementara yang lain berkerumun di jalan-jalan yang hancur.
Sementara itu, sejumlah jenazah kelompok bersenjata Hamas ditemukan di jalan-jalan di Be'eri, Israel.
Dekat perbatasan dengan Jalur Gaza pada Rabu.
Media lokal menyebutkan lebih dari 100 warga di wilayah Beri tewas.
Dan menjadi salah satu wilayah yang paling terkena dampak di perbatasan Israel.
Yang dikuasai oleh kelompok bersenjata Hamas.
Serangan dari kelompok Hamas mengakibatkan sekitar 1.200 warga Israel tewas.
Dan lebih dari 2.700 orang terluka.
Ini merupakan serangan paling mematikan ke wilayah Israel.
Sejak serangan Mesir dan Suriah dalam Perang Yom Kippur 50 tahun lalu.
Sementara Israel telah mengebom Gaza sebagai tanggapan atas serangan darat Hamas.
Yang juga menewaskan lebih dari 1.000 orang.